Kurang ajar. Gabungan ajian Talkung Gelung.
Panah! Panah! Panah!
Panas! Panas!
Aku akan menghancurkan.
Surotani melalui istrinya.
Danyang-danyang.
Aku butuh bantuanmu, Guru.
Aku mohon bantuanmu, Guru.
Kenapa kalian mengganggu semediku?
Kami terpaksa memanggilmu.
Ada masalah dengan Farida, Guru?
Kenapa lagi dia?
Sebaiknya guru datang saja.
Guru harus melihatnya langsung sendiri.
Mengurus satu orang saja tidak becus.
Ada apa dengan kalian ini?
Ah!
Ah!
Kamu pasti menangis di alam kuburmu.
Walaupun kau sudah melindungi anak cucumu dengan kekuatan gaib.
Tapi aku yang akan menghancurkannya.
Kerahkan ajian Talikum Gelo untuk menghancurkan lapisan gaib yang ada pada tubuh gadis ini.
Daya Yang Kaladurga.
Laksa Daya Hyang Kaladurga.
Niy.
Malu.
Gali.
Ingsun.
Gua Garba Ingsun.
Gua Guys.
bua garba iksu
bua garba iksu
aneh seperti ada kekuatan tambahan yang melindungi gadis ini

Ajar. Gabungan aji.
Pelindung gaib itu. Aneh. Seperti
Melindungi gadis ini.

Ada kekuatan ganda yang melindungi gadis ini.
Ternyata Raja Wahyu Agung masih melindungi dia.
Hanya Kiai Ageng Wali dan Kiai Ageng Ampel Sewu yang mempunyai Raja Wahyu Agung.
Tapi keduanya sudah meninggal.
Jadi siapa yang memberikan Raja Wahyu Agung padanya?
Perempuan kurang ajar itu adalah istri dari Kiai Ampel Sewu.
Pasti dia telah mewarisi ilmu suaminya.
Ya, pasti dia yang melakukannya.
Kurang ajar kau, Bidara.
Kau telah menghancurkan semua rencanaku.
Aku tidak akan bisa membunuh keturunan Kiai Ageng Prayogo sebelum aku ketemu dengan Bidara.
Dia harus kupaksa untuk menghilangkan Raja Wahyu Agung dari tangan gadis ini.
Hah? Kalian semua tunggu di sini.
Aku akan pergi ke Gunung Slamet untuk menemui kakak seperguruanku, Bolong Bro.
Hanya kalian yang tahu.
Di tempat inilah aku menyembunyikan Farida.
Nyawa kalianlah menjadi taruhannya.
Nyawa kita sekarang tergantung pada Farida.
Kalau sampai Farida hilang.
Kita semua pasti akan dihukum mati oleh Mak Lampir.
Aku berubah pikiran.
Aku tidak percaya pada kalian.
Kemampuan kalian tidak ada apa-apanya bagi Wak Bayau.
Biar aku yang membawa Farida.
Aku rasa apa yang dikatakan guru itu semuanya benar.
Farida lebih aman di tangan Mak Lampir.